Kan dicoba dulu jasnya.
Saya coba dulu ya.
Ini udah cukup ya?
Iya, bagus.
Bapak juga baru mulai minggu depan ke ladang.
Memangnya kenapa, Dan?
Mau ngajak jalan-jalan emak sama bapak.
Jalan-jalan ke mana, Idan?
Bapak kan sudah tua.
Jalan-jalan maksudnya senang-senang.

Apa atuh, Pak?
Kita kan butuh refreshing juga.
Ke Bogor aja perginya, Dan.
Gak usah jauh-jauh.
Kalau emak sama Idan.
Bapak ikut saja tuh.
Daripada Bapak sendirian.
Ditinggal di rumah.
Kayak suara si Asep.
Idan lihat dulu ya.
Ada apa, Sep?
Ada apa, Sep?
Saya ikut kerja sama Bos Idan.
Kerja apa sih?
Kerja apa aja, Bos Idan?
Yang penting mah kerja.
Jadi pengawal Bos Idan juga nggak apa-apa.
Iya, Bos Idan.
Jadi tukang pukul?
Sep, Sep, ada-ada aja kamu mah.
Waktu kecil aja kamu teh kalau berantem.
Saya yang belain.
Ini mau jadi tukang pukul.
Hahaha.
sepp ada ada aja
Asep, ada-ada aja.
Hmm.
Jadi tukang nyuci aja, ya.
Mau ya jadi tukang cuci?
Nyuci apa, Bos Idan?
Ya nyuci baju atuh, Sep.
Baju saya, baju Pak Saung, baju Mairah, baju Ronaldo.
Ya baju semuanya.
Apa saya nggak bisa jadi anak buah Bos Idan?
Itu mah kamu belum nyampe ilmunya.
Kalau mau jadi tukang nyuci.
Boleh, Bos Idan.
Gak apa-apa kerja nyuci juga.
Bagus, Sep, gitu atuh.
Besok kamu mulai kerja.
Ya, Bos Idan.
Kalau gitu saya permisi.
masih mau kerja
masih mau kerja
Art.
masih mau kerja
Apa
masih mau kerja
Oh.
apa sih klau
Apa sih, Klau?
Itu tuh lagi mau jalan sama Denny.
Claudia ikut ya, War.
Claudia ikut.
Ini anak papi teh mau ke mana?
Mau jalan, Om?
Oh, mau jalan-jalan?
Enggak, Edward.
Papi, Papi teh kumaha sih?
Pokoknya Mami gak setuju kalau Edward deket sama Claudia.
Claudia itu anaknya baik kok.
Gimana kalau Edward kita jodohin sama Febri?
Bagaimana, Neng? Nyaman?
Gak kesempitan, Neng?
Enggak, ini udah pas kok.
Gimana? Kebayanya bagus nggak?
Subhanallah, cantik pisan.
Warnanya teh putih aja ya.
Silahkan dicoba dulu jasnya.
Udah cukup ya?
Iya nih. Pantes ya. Pantes ah.
Iya, serasi.
Sini jadi gak sabar pakai kebayanya pas hari.
Pak, bagus gak?
Pak? Bagus.
Min.
Bagaimana? Sudah siap belum?
Alhamdulillah udah, Pak.
Jangan nanti-nanti atuh, Min.
Sekarang saja kamu telpon.
Sabar atuh apa?
Ini kan lagi nyobain baju dulu.
Ini tolong dikecilin ya.
Kayaknya kelonggaran nih sedikit.
Jamak.
Gak ada yang lain?
Gak ada, ini aja.
Kan Atem nggak pulang, Kum.
Jeniper kan belum mandi.
Saya lupa, Kum.
Saya pulang dulu, Kum.
Saya pulang berdua sama Jennifer, bukan sendirian.
Kamu kan tahu semuanya.
Saya lupa, Kum.
Waalaikumsalam, Kang Idoi.
Mau ngobrol dulu sama anaknya.
Jangan rebahan dulu.
Ntar ketiduran tuh.
Ayo bangun, ayo.
Sekarang mending mandi, sholat asar.